Kesal karena diganggu saat sedang asik bermain catur, seorang dokter yang menjabat sebagai wakil direktur sebuah rumah sakit di Makassar, Sulawesi Selatan, menampar seorang balita.
Buntut dari kejadian ini, sang dokter dipecat dari rumah sakit dan menjadi tersangka.
buntut dari kejadian ini seorang dokter dipecat dari rumah sakit dan menjadi tersangka
Buntut dari kejadian ini, melalui rapat direksi pada Minggu sore, pihak Rumah Sakit Umum Bahagia Makassar akhirnya memecat MS secara tidak hormat.
Pihak Rumah Sakit Umum Bahagia juga tidak akan memberikan bantuan hukum kepada pelaku.
Diberhentikan langsung karena memang di ketentuan peraturan internal rumah sakit, Hospital Belo memang diatur bahwa setiap karyawan yang tersandung masalah hukum maka wajib diberhentikan oleh pihak rumah sakit.
Semoga ini menjadi pembelajaran bagi
Yang bersangkutan, bagi kita semua.
Tidak hanya dipecat dari rumah sakit tempatnya bekerja, MS yang merupakan dokter pensiunan pegawai negeri sipil ini juga ditetapkan sebagai tersangka kasus kekerasan terhadap anak oleh Polrestabes Makassar.
Dari pemeriksaan saksi dan hasil visum, korban mengalami luka di bagian wajah.
Hasil daripada visum adalah ditemukan adanya satu buah luka memar berwarna merah di daerah bibir bawah.
Setelah itu kami sudah melakukan peningkatan status penyidikan dan juga kita lakukan pemeriksaan terhadap tersangka.
Tim Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Pemerintah Kota Makassar yang membantu tim Polrestabes masih akan mendampingi pemeriksaan terhadap bocah berusia 3 tahun tersebut untuk memastikan ada tidaknya trauma yang dialami korban.
Konseling psikolog kami. Karena kita lihat kondisi anak tadi memang dia ada bentuk apa.
Trauma, ketakutan. Apalagi menurut orang tuanya, anak itu sudah tidak mau lagi ke warkop tersebut.
Sementara Dr. MS yang saat ini telah dicopot dari posisinya sebagai wakil direktur rumah sakit menyatakan kalau tindakannya adalah spontan.
Kalau ada orang serangan tiba-tiba kan langsung kita menyerang, begitu. Ya.
Jadi tidak sengaja. Ya.
Meski berdasarkan bukti awal ditemukan kekerasan,
Polrestabes belum menahan dokter MS karena pengenaan pasal 80 Undang-Undang Nomor 35 tentang Perlindungan Anak hanya memuat ancaman hukuman 3 tahun 6 bulan.
Dokter MS hanya dikenakan wajib lapor selama pemeriksaan kasus tersebut berjalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.